Hakim Tunggal Pengadilan Negeri Pontianak, Kalimantan Barat, Kamis.
Menghukum 45 warga negara Tiongkok dengan kurungan penjara 7 hari.
Atau denda 10 juta rupiah per orang.
Para terdakwa yang terdiri dari seorang wanita dan 44 laki-laki menerima putusan hakim.
Rencananya Kanwil Kemenkumham Kalbar akan mendeportasi mereka secepatnya.
Tim pengawasan orang asing kantor imigrasi Pontianak.
Menangkap 45 warga negara Tiongkok di berbagai tempat.
Di antaranya di Kabupaten Ketapang dan Kayong Utara, Kalimantan Barat.
Mereka ditangkap pada 31 Agustus dan 1 September 2016.
Selain menyalahgunakan izin tinggal, yakni menggunakan paspor wisata untuk bekerja.
Tak seorang pun dari mereka yang bisa menunjukkan paspor yang asli saat pemeriksaan berlangsung.
Saat ditangkap, mereka hanya memperlihatkan fotokopi paspor saja.
Oleh karenanya, mereka telah melanggar pasal 71 dan 116 Undang-Undang Nomor 6 Tahun 2011.
Menghukum.
Terdakwa sebagaimana tersebut di atas.
Dengan hukuman atau pidana denda masing-masing sebesar 10 juta rupiah.
Apabila denda tidak dibayar, diganti dengan kurungan selama 7 hari.
Tiga, menetapkan barang bukti berupa paspor.
Dikembalikan kepada masing-masing terdakwa melalui PPNS Imigrasi Pontianak.
Atas putusan hakim ini, pihak kantor wilayah Kementerian Hukum dan HAM Kalimantan Barat.
Akan segera mendeportasi ke 45 orang itu.
Segera, segera kita.
Kalau bisa kita administrasinya kita bisa lengkapi besok, besok.
Kalau enggak kita Sabtu, Minggu atau Senin.
Senin lah barangkali.
Keberadaan pekerja asing asal Tiongkok di Kalimantan Barat.
Khususnya di pabrik pengolahan alumina di Kabupaten Ketapang.
Sudah diketahui publik sejak 2013.
Mereka diduga didatangkan sejumlah agen di Jakarta.
Yan Andria, Pontianak.